Kini kita beralih ke informasi selanjutnya. Diduga kekurangan makanan, seekor babi hutan masuk ke perkampungan dan menyerang penduduk perbukitan Menoreh di Magelang, Jawa Tengah.
Akibatnya 8 warga terluka.
Ya, sementara itu seekor buaya berukuran 6 meter di Kabupaten Tebo, Jambi dibunuh warga karena meresahkan.
Warga Dusun Kalisat, Kecamatan Salaman, Magelang, Jawa Tengah ini nekat berduel dengan babi hutan di Sungai Kluban Senin siang.
Pria bernama Ahmad Yani ini mengaku terpaksa melawan babi hutan karena diserang saat sedang mencari rumput.
Menggunakan sabit, Ahmad akhirnya berhasil melumpuhkan babi hutan tersebut.
Ia pun terluka di tangan, dada, dan paha kirinya.
Sebelumnya babi hutan yang menyerang Ahmad sempat mengamuk dan melukai beberapa warga desa Ngargoretno yang merupakan desa tetangga.
Seorang warga yang sedang menanam pohon durian di kebunnya diserang hingga mendapat 30 jahitan di tangan kanannya.
Diduga, babi hutan tersebut keluar dari hutan perbukitan Menoreh karena Tur aneh ki wong biasane ra enten to. Saumure kula durung tau enten kok.
sebelumnya babi hutan yang menyerang ahmad sempat mengamuk dan melukai beberapa warga desa ngargoratno yang merupakan desa tetangga
Meresahkan. Sebelumnya, seorang nelayan terluka karena diserang buaya.
Polisi dan BKSDA Jambi mengimbau warga agar berhati-hati atau tidak berada di lokasi yang menjadi habitat buaya. Tim Liputan CNN Indonesia.